Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Dan kita masih bersama dengan para narasumber di studio.
Sebelum kita melanjutkan dialog, saya akan memutarkan.
Kesaksian eksklusif yang didapatkan oleh CNN Indonesia.
Dari salah satu penyelenggara pemilu di daerah, anggota KPUD.
Dia akan membeberkan soal beberapa poin penting.
Kita dengarkan bersama kesaksian eksklusif yang didapatkan oleh CNN Indonesia berikut ini.
Ya, yang pertama kali kita rasakan itu adalah
Begitu setelah penetapan hasil verifikasi faktual pertama.
Sebelum perbaikan. Itu ada partai yang berstatus BMS.
Belum memenuhi syarat, yaitu Partai Gelora.
Setelah kami tetapkan dan partai itu ditetapkan belum memenuhi syarat.
Nah, lalu sekretariat kami dapat perintah dari sekretariat provinsi.
Untuk mengganti berita acara itu.
Dan merubah status belum memenuhi syarat Partai Gelora itu untuk memenuhi syarat.
Itu di awal-awal bulan November kemarin.
Lalu sekretariat menghubungi kami para pimpinan komisioner.
Dan meminta persetujuan bahwa katanya ini arahan perintah dari
KPU RI. Tapi
dan kami tidak mengetahui dan meminta persetujuan bahwa katanya ini arahan perintah dari kpuri

Sehingga waktu itu tidak jadi kita MS-kan Partai Gelora yang berstatus belum memenuhi syarat.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ketika diverifikasi perbaikan,
Ada beberapa yang belum memenuhi syarat.
Seperti tadi Gelora dan ada Garuda.
Dan di verifikasi perbaikan itu
Sekitar jam.
Agar Partai Garuda di MS-kan dalam verifikasi administrasi.
Sebelum kita lakukan verifikasi faktual.
Akhirnya partai itu di MS kan.
Lalu beberapa hari kemudian kami dipanggil ya ke provinsi.
Dipanggil itu ke ruangan.
Salah satu komisioner.
Lalu kita dilarang membawa handphone.
Handphone diletakkan di luar.
Dan di dalam itu sudah ada KPU provinsi.
Dengan sekretariatnya.
Memerintahkan untuk meng-MS-kan.
Dan bagi yang tidak bersedia,
Dipersilakan untuk keluar.
Untuk mengundurkan diri dari KPU.
Karena ini adalah perintah dari pimpinan.
Itu pimpinannya maksudnya KPU.
RI. Sehingga kita diperintahkan untuk meng-MS-kan.
Semua, waktu itu semua.
Di kabupaten kota ini semua di MS-kan.
Walaupun mereka tidak memenuhi syarat.
Tetap mereka harus di MS-kan.
Lalu yang terakhir waktu kami melakukan Konsolnas di Jakarta,
Itu dihadiri oleh seluruh Indonesia.
Sampai 3 Desember.
Itu salah satu anggota KPU RI menyampaikan.
Bahwa perintah ini harus dilaksanakan.
Tidak boleh dilanggar.
Dan bagi yang melanggar nanti akan dimasukkan ke rumah sakit.
Di arahan resmi semua ketua dan anggota KPU RI.
Bersama Sekjen masing-masing memberikan arahan.
Di hadapan seluruh peserta yang kurang lebih 6.000 orang.
Salah satu anggota KPU mengatakan.
Ini adalah arahan yang harus dilaksanakan.
Kalau tidak nanti akan dimasukkan ke rumah sakit.
Di forum itu beliau tidak menyebut arahannya.
Arahan yang beliau sebut itu adalah.
Yang dimaksudkan itu adalah
Arahan yang sudah disampaikan oleh KPU Provinsi ke kita.
Dan juga beberapa dari kami diundang kemarin itu ke Solo.
Bertemu dengan anggota KPU yang mengatakan.
Akan masuk rumah sakit tadi itu.
Bagi yang tidak mengikuti arahan itu.
Nah, di Solo itu disampaikanlah perintah ya untuk meng-MS-kan.
Beberapa partai antaranya Gelora.
Tapi tidak semua yang mengikuti.
Kebetulan saya tidak mengikuti.
Kebetulan saya tidak mengikuti.
Yang mengikuti adalah divisi yang lain.
Itu Pak Idham Khalid.
Saya dengar serius.
Sejauh yang saya dengar.
Tidak ada yang spesifik menyebut.
Arahan itu paling.
Mereka menyebut ya kalau
Pimpinan membuat kebijakan itu.
Pasti sudah ada pertimbangan.
Baru hanya sekitar itu ya.
Yang disampaikan oleh pimpinan lain tidak spesifik.
Bahwa ini perintah harus dilaksanakan.
Ada ancaman yang tadi itu.
Nah, itu yang sampai sekarang saya nggak ngerti nih.
Tapi bahasa yang disampaikan oleh pimpinan kami di provinsi itu bagi yang kita ikut.
Silahkan keluar barisan.
Silahkan keluar gerbong.
Maknanya barangkali disuruh mundur atau.
Bagi yang satu periode.
Dan harap bisa.
Bergabung lagi di periode berikutnya.
Mungkin begitu tafsiran saya.
Ya, tidak diluluskan.
Ya, di tempat saya.
Kalau secara pribadi banyak anggota KPU yang tidak.
Mengikuti, tapi kan secara kolektif.
Akhirnya keputusan itu diambil.
Itu tadi kesaksian eksklusif dari salah satu penyelenggara pemilu di daerah yang merasa.
Terancam ataupun diminta untuk meloloskan partai partai tertentu.
Oleh atasannya dari KPU Provinsi dan juga KPU RI.
Silahkan Pak Idam, kami berikan waktu Anda untuk memberikan hak jawab.
Atas pernyataan tadi.
Yang pertama, saya tidak tahu siapa yang bicara tersebut.
Bisa jadi yang bersangkutan juga bukan bagian dari sekretariat.
Ataupun KPU, saya tidak tahu.
Yang kedua, yang bersangkutan tidak mengikuti rakor di Solo.
Dalam konteks saya berbicara.
Itu konteksnya adalah saya menjelaskan.
Tentang bagaimana rekan rekan KPU di daerah.
Itu melaksanakan surat edaran.
Karena ada beberapa KPU kabupaten kota.
Dalam pelaksanaan verifikasi faktual.
Video rekaman dari partai politik.
Itu ada yang menolak. Nanti bisa ditanya kepada Mas Prop.
Saya sampaikan bahwa video rekaman itu.
Ada di dalam surat edaran kami.
Dan saya bicara pada persoalan tegak lurus.
Tegak lurus itu artinya berdisiplin.
Karena ada KPU provinsi yang bicaranya aneh-aneh.
Padahal itu semua sudah kami atur dalam sebuah surat edaran.
Dan saya sampaikan itu bicara tentang disiplin.
Karena siang hari saya mendapatkan informasi.
Seorang anggota KPU provinsi memosting komentar yang aneh-aneh.
Yang menurut saya itu bisa memicu.
Sedangkan pemahaman dia terhadap surat edaran itu nggak tepat. Itu.
Jadi itu berkenaan dengan pelaksanaan surat edaran.
Dan banyak sekali keluhan-keluhan.
Beberapa pihak berkaitan dengan misalnya begini.
Dalam pelaksanaan verifikasi tahap perbaikan itu.
Kami menerbitkan surat edaran yang awalnya.
Ya, itu berkenaan dengan video call. Ya.
Jadi video call itu diperbolehkan?
Ketika verifikasi faktual itu diperbolehkan.
KPU kabupaten kota untuk melakukan video call dengan anggota parpol itu?
Iya, memang ada aturannya. Nah,
Kalau sekiranya memang dalam kondisi tertentu.
Video call ini tidak memungkinkan karena jaringan dan lain sebagainya.
Maka partai politik melalui LO nya bisa menyampaikan yang namanya video rekaman.
Dan video rekaman ini diperbolehkan.
Tapi ada beberapa rekan rekan yang belum memahami surat edaran tersebut.
Dan itu saya jelaskan dalam konteks disiplin.
Dan itu pun suasananya dalam kondisi yang choke.
Dalam kondisi yang santai.
Oke, jadi yang pertama narasumber yang kami dapatkan kesaksiannya.
Itu sudah kami verifikasi melalui beberapa kurasi.
Jadi kami bisa pastikan ini adalah salah satu dari penyelenggara pemilu di daerah.
Yang identitasnya harus kami tutupi.
Karena itu adalah kode etik jurnalistik, itu yang pertama.
Yang kedua, soal ancaman memasukkan ke dalam rumah sakit.
Itu dalam konteks apa Anda mengatakan seperti itu?
Konteksnya itu siapa yang tidak tegak lurus.
Maksudnya tidak berdisiplin dalam melaksanakan surat edaran.
Dan ada surat edarannya.
Dan tidak ada konteksnya MS dan TMS itu nggak ada sama sekali.
Oke, jadi betul-betul tidak ada perintah dari KPU RI ke KPU Provinsi.
Untuk ms kan ataupun memenuhi syaratkan partai-partai tertentu ya?
Saya bicara itu tidak ada kaitannya dengan MS dan TMS partai.
Dan yang bersangkutan lupa.
Oke, tapi kenapa begitu banyak?
Sekali lagi saya ingin tanya, ini bukan media kami saja yang mengangkat.
Tapi banyak media lain juga mendapatkan kesaksian kesaksian.
Mendapatkan berita acara yang modelnya ini mirip.
Ya saya nggak tahu kalau perkara itu.
Ya silahkan dikonfirmasi kepada yang bersangkutan.
Oke, Pak Hadar, kesaksian tadi apakah sejalan dengan temuan koalisi masyarakat sipil?
Yang membuka posko aduan bahwa memang kenyataannya banyak penyelenggara di daerah.
Yang merasa terancam, yang merasa moralnya kemudian terdegradasi.
Karena dipaksa untuk meloloskan partai partai tertentu.
Ya, kalau ini ada kesempatannya besar, banyak sekali yang akan bisa bicara seperti itu.
Rekaman seperti itu akan banyak.
Tetapi kita maklumi ya, mereka ini betul-betul ditekan.
Tekanan itu bukan hanya untuk lanjutan posisi mereka.
Tetapi juga terhadap orang sekretariat akan dipindahkan ke tempat tempat yang di pelosok pelosok.
kemudian juga dimasukkan ada yang menceritakan tentang

Termasuk misalnya, kan sekarang sudah disediakan fasilitas yang cukup.
Jadi ini iming-iming begini juga keluar.
Termasuk juga satu lagi misalnya, ini nanti kita akan naikkan uang kehormatan.
Dan memang data uang kehormatan itu ada di dalam item perpu draft yang ada kemarin.
Tetapi kemudian itu tidak keluar.
Jadi model-model seperti ini terjadi dan saya sangat sayangkan ya.
Jadi penyelenggara di daerah itu terbelah sekarang itu.
Jadi ada sebagian besar yang karena.
jadi ada sebagian besar yang karena diyakinkan anda harus loyal dengan kami
Ini adalah perintah, jadi harus ikut aturan organisasi.
Kalau enggak ini bisa buyar kita, kira-kira begitu ya.
Tetapi ada sebagian kecil yang memang nuraninya mengatakan, kok kita diperintah salah.
Ini tidak sesuai dengan kenyataan. Kami melihat ini tidak memenuhi syarat.
Kok disuruh dirubah menjadi memenuhi syarat begitu saja gitu.
Nah, ini orang yang dikucilkan sekarang.
Jabatannya digeser, komunikasi di antara mereka juga udah nggak lancar.
Ini jadi merusak menurut saya.
Nah, penyelenggara seperti ini resikonya bisa sulit bisa menjalankan pemilu yang kita harapkan tadi.
Yang berjalan prosesnya bersih, demokratis, sesuai dengan aturan.
Itu sulit terjadi.
Nah, jadi sekali lagi ini hanya contoh saja.
Satu yang kebetulan kita temukan.
Atau CNN yang menemukan.
Orang yang berani, walaupun harus ditutup ya, gitu ya.
Ini, tetapi cerita model seperti ini banyak sekali, merata gitu.
Nah, kira-kira begitu.
Jadi ini problem ini serius dan besar.
Saya berharap sekali DPR bisa mengambil perannya dalam hal ini.
Nanti di proses di DKPP juga mengambil perannya.
Kita memikirkan bagaimana pemilu kita bisa terlaksana dengan integritas yang penuh.
Kualitas yang tinggi.
Pak Hadar, modusnya itu apakah sama seperti yang diceritakan oleh narasumber kami tadi?
Apakah memang ada modus yang berbeda seperti tadi yang dikatakan oleh Pak Idam bahwa
Soal video rekaman itu banyak anggota KPUD yang tidak mau menerima.
Ya, justru itu yang saya tidak tahu kalau yang itu cerita itu.
Jadi yang jelas itu ceritanya adalah ya, pada saat verifikasi, verifikasi istilahnya.
Tapi itu sebenarnya proses verifikasi yang pertama, faktual pertama ya.
Ya.
Begitu sudah selesai dari lapangan mereka masukkan ke sistem, kemudian hasilnya seperti apa.
Kemudian dibuat berita acara.
Nah, itu udah kelihatan.
Nah, di pusat itu bisa membaca hasilnya dari sistem itu seperti apa.
Nah, setelah itulah keluar perintah untuk rubah, loloskan, bantu, diatur saja, kira-kira begitu.
Ya, tentu kemudian ada reaksi di lapangan. Bagaimana? Sudah tanda tangan mereka, disuruh tanda tangan lagi.
Ada yang menolak, tidak mau tanda tangan.
Kemudian dianggap mereka adalah orang yang membangkang, tidak sesuai dengan organisasinya.
Ada beberapa berita acara yang dua versi. Yang satu adalah yang asli hasil rapat pleno yang tidak memenuhi syarat.
Kemudian ada berita acara baru yang sudah tinggal mereka tanda tangan saja.
Tanda tangan saja dan lampiran yang sudah dirubah datanya dirubah.
Itu memang terjadi ya?
Ditemukan fakta-faktanya di lapangan.
Ada, kami punya.
Berapa daerah itu?
Ceritanya banyak yang kami punya, tidak banyak datanya ya, tapi ada. Menurut saya tidak perlu banyak-banyak.
Ini cukup untuk menunjukkan persoalan ini, pelanggaran serius ini sudah terjadi dugaan.
Dugaan ya gitu, saya lagi mohon maaf. Sudah terjadi gitu.
Nah, itu problemnya. Nah, kenapa tidak yang lain tidak mau kasih? Karena mereka.

jangan nama saya jangan ya pak tolong ya pak gitu gitu
Jangan ya Pak, tolong ya Pak, gitu-gitu.
Jangan diberikan kepada siapa-siapa ya Pak.
jangan diberikan kepada siapa siapa ya pak gitu
Saya harus melindungi.
Ada dua versi berita acara yang kami dapatkan juga informasinya bahwa yang pertama itu adalah yang versi asli sudah rapat pleno, kemudian ada perintah berita acaranya mereka tinggal tanda tangan saja.
Anda komisioner KPU di atas sana tidak mendengar ya ada informasi itu dari bawah ke atas?
Proses rekapitulasi itu dilakukan secara terbuka.
Di sana ada banyak narahubung yang hadir.
Saya belum mengerti apa yang dimaksud oleh beliau tadi.
Belum mengerti bagaimana? Ada berita acara yang hasilnya itu tidak memenuhi syarat, verifikasi faktualnya partai A, saya tidak sebut, kemudian ada berita acara versi kedua yang di situ para komisioner KPU diminta tanda tangan dengan tulisan verifikasi faktualnya sudah memenuhi syarat.
Proses rekapitulasi dilakukan secara terbuka dan dihadiri oleh banyak pihak, dihadiri oleh Bawaslu, dihadiri oleh jurnalis.
Nah, jadi kami menerima berita acara yang sudah selesai. Dan.

Rekapitulasi nasional itu berjalan lancar, tidak ada masalah.
Dan rekan-rekan semua.
Kalau misalnya berjalan lancar, Pak Idam, itu tidak ada informasi-informasi ataupun temuan-temuan yang ditemukan oleh koalisi masyarakat sipil dan oleh media.
kalau memang berjalan lancar seperti yang anda katakan
Nanti kami dalami dan tadi berkaitan persoalan intimidasi, mutasi dan sebagainya. Sampai hari ini saya konfirmasi ke pihak Sekretariat Jenderal.
Apakah ada staf dan pejabat yang dipindahkan sampai hari ini?
Nggak ada satupun yang dipindahkan.
Nanti bisa dikonfirmasi.
Jadi, kesimpulan hasil verifikasi yang tahap pertama.
Di mana KPU kabupaten kota itu menetapkan.
Itu tidak terbuka.
Jadi yang terakhir inilah baru setelah ada proses perbaikan.
Kemudian perbaikan itu verifikasi faktual kedua.
Verifikasi faktual terbuka namanya.
Kemudian perbaikan namanya verifikasi perbaikan.
Kemudian hasil itulah yang terakhir baru dilakukan pleno dengan terbuka.
Terbuka. Jadi yang sebelumnya tidak terbuka.
Tidak. Jadi Bawaslu Bawaslu ini juga tidak punya.
Kecuali Bawaslu itu betul betul rajin, dia ikutan seperti yang dia rencanakan.
Dia ikutan ke lapangan, mencatat dan sebagainya.
Kita juga perlu mempertanyakan Bawaslu kita sebetulnya.
Jadi mereka bekerja atau enggak?
Jadi celahnya untuk perubahan.
Itu di pada saat.
Pada saat yang penetapan di kabupaten kota yang pertama itu.
Sebelum dikirim ke provinsi, provinsi ke pusat ya.
Nah, setelah penetapan itu barulah ada perintah yang mendadak.
Semua jadi bingung, selesaikan malam ini sebelum jam 12.
Itu semua jadi rame gitu. Loh.
Gimana kita harus lakukan ini? Kita kan sudah tanda tangan.
Nah, akhirnya terjadi ada perpecahan di
di antara mereka
Ada yang tanda tangan kan tiga aja boleh tanda tangan, boleh lolos ya.
Boleh, boleh. Tapi ini kan perpecahan jadinya.
Jadi terus kemudian harus ada tanggal yang sama padahal itu dibuatnya hari yang kemudian.
Nah, ini menurut saya apa? Maaf ya, kejahatan.
Ini baru pertama kali terjadi di era Anda sebagai komisioner KPU, pernah terjadi nggak?
Bisa ditanya sama mereka, tapi saya bisa yakini tidak pernah.
Tidak pernah. Jadi ini baru pertama kali terjadi.
Mana mungkin kami mau melakukan? Sumpah janji kami mengatakan tidak bisa.
Kami as penyelenggara pemilu harus mengikuti aturan.
Iya kan? Kalau enggak, kita akan merusak lembaga proses pemilu ini sendiri.
Pak Idam, ini baru pertama kali terjadi di era kepemimpinan Anda dan juga teman-teman komisioner KPU.
Dan celahnya tadi pada saat itu selesai rekapitulasi di kabupaten kota sebelum dibawa ke provinsi.
Disuruh berubah di situ dan itu memang terbuka celahnya karena Bawaslu kemudian media juga tidak bisa.
Akses sipol juga terbatas. Kami juga tidak bisa membuka dan Bawaslu juga mengeluhkan tidak mendapatkan akses sipol.
Hasil verifikasi, baik verifikasi administrasi maupun verifikasi faktual itu kita umumkan.
Ya kan? Kita umumkan dan kalau seandainya itu ada permasalahan, Bawaslu bersurat kepada kami.